Ini dia sayur asin ikan khas Sichuan Tiongkok yang disajikan berkuah lengkap dengan cabai rawit kering.
Sebuah restoran di salah satu mal di Jalan Letjen S. Parman, Jakarta Barat ini fokus menyajikan menu khas Sichuan seperti sayur asin ini.
Bumbu masakan ini adalah bawang putih, jahe, acar cabai rawit, lobak asin, cabai rawit kering, dan biji mala.
Semua bumbu dimasak dengan kuah kaldu ikan. Pelanggan bisa memilih ikan gurame atau kerapu sebagai bahan utamanya.
Di Sichuan, tempat asal kuliner ini, warganya menggunakan ikan air tawar karena wilayahnya dikelilingi daratan.
sayur asin ini adalah fermentasi
Sayur asin ini adalah fermentasi dari sawi yang kaya vitamin. Jika dikonsumsi secara teratur, kandungan vitamin K di dalamnya mampu mencegah osteoporosis.
Nah, selain itu, sayur asin juga mampu menjaga imunitas tubuh karena kandungan vitamin A dan C di dalamnya.
Kemudian dalam menu ini ada bumbu yang khas dari Sichuan, Tiongkok, yaitu ini adalah biji mala.
Bentuknya bulat kecil seperti ini. Ini kalau kita kunyah, lidah akan terasa kebas dan seperti kesemutan.
Saya jadi penasaran seperti apakah semua bumbu dan bahan.
Makanan ini jika sudah dicampur dalam satu menu bernama sayur asin ikan.
Tekstur daging guramenya ini empuk sekali dan rasanya gurih.
Saya suka dengan paduan kuahnya karena menggunakan bumbu rempah yang memang kerap digunakan oleh masyarakat Sichuan.
Ada rasa asam, kemudian pedas dan juga asin yang tercampur.
Segarnya luar biasa.
Dalam kondisi hangat.
Menu ini cocok sekali dikonsumsi saat musim hujan.
Kemudian ada lagi bumbu yang menggunakan saus mala.
Ini adalah babat gohyong.
Babat rebus yang dicampur dengan saus mala seperti apa rasanya?
Disajikan dengan taburan bunga krisan dan wijen, aroma sayur asin ikan ini terasa sangat menggugah selera.
Anda bisa pilih beragam topping pelengkap seperti kulit tahu goreng dan mie ubi.
Nah, untuk lidah pelanggan di Indonesia, maka tingkat kepedasan dari biji malanya juga bisa disesuaikan ya.
So far enak sih, ada asin-asin.
Kalau kita mau membicarakan soal benar-benar asli Sichuannya, itu dia lebih ketara lagi rasa biji malanya itu loh.
Nah, karena kita sesuaikan kita punya lidah Indonesia lah seperti bagaimana. Jadi.
Anda bisa mencicipi menu sayur asin ikan seharga Rp198.000 per porsi untuk isian seekor gurame.
Sementara untuk isian seekor ikan kerapu harganya Rp279.000.
Selain sayur asin ikan, ada 40 menu khas Sichuan lainnya yang bisa Anda coba.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.